Kalau di Cikampek tadi cukup padat, tapi di Jakarta sendiri sangat lancar ya.
Sangat lancar, bahkan tidak ada kemacetan. Iya.
Apalagi kalau nanti sudah ada MRT, LRT, wah tambah lancar lagi.
Tapi ini juga menjadi tugas kita bersama ya untuk menjaga fasilitas yang tengah dibangun oleh Pemprov DKI Jakarta ini.
Ya, karena kenapa? Karena belum juga beroperasi ini kereta Mass Rapid Transit atau MRT menjadi korban vandalisme.
Dilansir detik.com, badan luar kereta nomor 3 di rangkaian kereta ke-8 dari MRT Jakarta ini.
Ditemukan tim keamanan kontraktor telah mengalami coretan grafiti pada Jumat pagi.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan kasus ini, sudah ada korespondensi.
CNN Indonesia Roni Satria di Depo MRT Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Selamat pagi Roni, seperti apa kondisi MRT Jakarta yang menjadi korban vandalisme?
Selamat pagi Lady dan juga Iqbal.
Kalau kita tahu memang kemarin pada 21 September 2018 pukul 7.30 ditemukan di Depo Lebak Bulus.
Transjakarta ini bahwa ada salah satu gerbong MRT yang kita tahu memang belum beroperasi.
Namun telah mendapatkan aksi vandalisme atau coret berbentuk grafiti yang di bagian badan dari kereta tersebut.
Sudah kalau kita lihat gambarnya masih cukup beredar di sosial media dan khususnya juga di akun Instagram resmi dari MRT Jakarta.
Kita memang tidak bisa masuk ke dalam karena memang sulitnya perizinan yang kita dapatkan.
Dan memang penjagaan di sini bisa dikatakan cukup ketat.
Anda mungkin bisa melihat di belakang saya ini kondisi sebenarnya bisa dikatakan cukup ketat sekali penjagaan yang dilakukan oleh pengamanan di sini.
Bahkan tinggi dari tembok untuk bisa masuk ke dalam ataupun melompat ke sini pun bisa dikatakan sekitar 4 hingga 5 meter tingginya.
Dan ini memang bisa dikatakan cukup sulit untuk bisa masuk ke dalam, apalagi untuk media saja.
dan bisa dikatakan bisa dikatakan cukup sulit untuk bisa masuk ke dalam mrt
Melihat bagaimana kondisi ini pun bisa dikatakan.
Tidak mudah, kita harus mendapatkan perizinan terlebih dahulu dari pihak MRT Jakarta.
Saya sempat tadi malam berbincang dengan William Sabandar yang merupakan direktur utama dari PT MRT Jakarta.
Yang menyatakan memang upaya dari pihak MRT itu sendiri atau termasuk juga dari kontraktor.
Nantinya akan telah melakukan laporan kepada Polda Metro Jaya dan ini memang ditangani serius.
Karena kalau kita lihat aksi vandalisme ini sebenarnya tidak hanya ini baru kita tahu terjadi di Jakarta khususnya terhadap kereta.
Yang saat ini belum beroperasi yaitu MRT Jakarta. Namun kalau kita lihat di Singapura sebenarnya sudah pernah terjadi di tahun 2010 dan 2011.
Juga terjadi aksi grafiti ataupun coret-coret yang terjadi di gerbong MRT. Dan ini memang dilakukan juga penanganan yang khusus.
Ataupun penanganan serius terhadap kasus ini.
Nah, kalau kita lihat terkait dengan apa yang dilakukan, tidak hanya melaporkan ataupun menginvestigasi kepada siapa pelaku dari vandalisme ini.
Namun juga dari pihak kontraktor sendiri nantinya akan melakukan beberapa tindakan.
Yang pertama yaitu menambah jumlah security ataupun pengamanan, kemudian menambah CCTV.
Kalau kita lihat di sini memang ada di belakang saya area ini dilengkapi dengan CCTV.
Sebenarnya sudah ada CCTV, namun memang mungkin akan perlu ditambah lagi sehingga di setiap titik memang terlihat dari mana kemudian orang bisa masuk ke dalam tempat yang bisa dikatakan cukup tinggi untuk dilompati.
Kemudian yang ketiga, melakukan patroli yang bisa dikatakan lebih sering dari biasanya intensitasnya, yaitu setiap 30 menit.
Dan kemudian tentunya ini akan menjadi
Upaya bagaimana kalau kita lihat dari pengamanan sendiri yang dilakukan di dalam depo ini.
Saya sempat pernah masuk dalam beberapa waktu yang lalu ketika gerbong kereta ini sempat masuk ataupun baru sampai dari Jepang.
Dan saya sempat melihat bisa dikatakan cukup jauh jarak dari pintu utama tempat saya berdiri sekarang ini ke tempat terparkirnya gerbong kereta ini, bisa dikatakan hingga mencapai 200 meter seperti itu.
Namun tempat parkir dari gerbong kereta ini ketika jarak dari tembok untuk menuju ke tempat publik yang bisa dikatakan di pinggir.
Jalan, dikatakan di Jalan Lebak Bulus tersebut bisa dikatakan cukup dekat.
Nah, inilah yang mungkin perlu ditingkatkan tinggi dari tembok dari depo Lebak Bulus ini.
Karena bisa dikatakan tempat parkirnya kendaraan ataupun kereta dari MRT ini dengan jarak yang lokasinya dekat dengan publik bisa dikatakan tidak terlalu jauh.
Bisa dikatakan hanya sekitar 50 meter saja.
Dan tentunya ini memang menjadi wacana bagi semuanya karena memang tidak hanya bagi MRT ataupun dari kontraktor yang bertanggung jawab.
Karena memang belum ada serah terima dari kontraktor kepada pihak.
MRT, namun tentunya ini menjadi tanggung jawab bersama.
Karena tentunya ini menjadi fasilitas umum nantinya pertama di Indonesia, pertama di Jakarta.
Yang tentunya harus menjadi tanggung jawab bagi masyarakat untuk melindungi ataupun merawat nanti fasilitas publik.
Tentunya ini menjadi kebanggaan kita semua ya.
Menjadi MRT yang pertama di Indonesia dan juga di Jakarta, Lady dan Iqbal.
Roni, miris juga ya, apalagi melihat tadi Anda menerangkan bahwa di belakang Anda dengan pengamanan yang cukup ketat.
Dengan adanya CCTV dan pengamanan lainnya.
Tentunya ini ternyata masih juga bisa diterobos oleh pihak pihak yang tidak bertanggung jawab.
Lalu bisa Anda jelaskan, apakah Anda juga mendapatkan informasi terkait dengan kereta MRT itu sendiri?
Sudah dicoret coret begitu, apakah masih garansi ataukah ada teknik khusus untuk menghilangkan cat itu sendiri?
Iya Iqbal, kalau kita lihat dari pernyataan yang disampaikan oleh Tubagus Hikmatullah.
Yang merupakan Corporate Secretary.

Memang kalau kita lihat tidak ada yang mengganggu dari nantinya operasi terhadap MRT Jakarta.
Yang akan diprediksi ataupun diplanningkan pada Maret 2019 mendatang.
Nantinya akan uji coba operasi pada Desember 2018.
Karena kalau kita lihat nanti mereka akan berupaya untuk menghilangkan dari grafiti.
Ataupun coret-coret yang ada di gerbong kereta tersebut.
Memang bisa dikatakan grafiti tersebut masih bersifat bisa dihilangkan ataupun diperbaiki kembali.
Namun perlu disampaikan juga, saya sempat membaca di sejumlah pernyataan.
Disampaikan oleh Direktur Utama dari MRT Jakarta yaitu William Sabandar.
Yang menyatakan bahwa nantinya di setiap stasiun ini akan ada jalur-jalur pedestrian.
Yang nantinya terbuat dari batu yang memang khusus seperti itu.
Yang didatangkan bisa dikatakan harganya juga cukup mahal.
Dan tentunya bila terjadi grafiti ini agak sulit untuk menghilangkannya.
Nah, tentunya tidak hanya dari gerbong kereta nantinya yang tentu harus dirawat bersama.
Tetapi juga fasilitas-fasilitas yang terkait dengan MRT tersebut.
Baik gerbong.
Maupun juga stasiun-stasiun yang dilewati dari MRT tersebut.
Maupun juga jalur-jalur pedestrian menuju ke lokasi dari stasiun-stasiun tempat MRT tersebut transit seperti itu.
Nah, semua bagian dari fasilitas inilah yang nantinya kalau kita lihat.
Memang ada proses maintenance yang dilakukan oleh MRT Jakarta.
Kalau untuk kasus saat ini ketika ada vandalisme di gerbong ini.
Dikatakan dari pihak MRT bahwa tentunya tidak berpengaruh sedikit pun terhadap operasi.
Nantinya yang akan dilakukan pada uji coba di Maret.
Maksud saya di Desember 2018 nantinya tetap akan beroperasi pada Maret 2019.
Baik, terima kasih Roni Satria untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Lebak Bulus, Jakarta Selatan.